Seperti yang kamu pikir, sayang. Bukan seperti itu. Kamu sebaiknya jangan marah-marah.
Harus mengembalikan kekayaan keluarga Winona. Sekarang juga. Jangan harap. Berarti Papa dan Mama
Apa pun alasannya, aku tetap akan menikah dengan Winona.
Dan aku pengen hidup selamanya sama kamu, percaya?
Udah percaya kamu sekarang?
Iya, aku percaya, aku percaya.
Tapi kamu janji sama aku, kamu gak akan pernah nyakitin aku kayak gini lagi kan?
Kalau emang kamu nggak bisa megang janji kamu, mending sekarang kamu pergi.
Aku udah bilang kan tadi sama kamu kalau aku akan pegang janji aku.
Aku nggak akan nyakitin kamu lagi. Aku udah jelasin semuanya tadi kan.
Kamu udah jelasin, aku ngerti.
Bagus kalau kamu udah ngerti.
aku udah jelasin
Udah.
Sekarang mendingan kita ke dalam.
Kita ketemu sama orang tua kamu, aku mau minta maaf sama mereka.
Dan kita harus.
Atur waktu lagi untuk pernikahan kita.
aku enggak bisa ngeberat
Mendingan sekarang kamu pulang.
Dan kamu jangan kasih.
Kasar-kasar sama orang tua kamu ya. Kamu harus baikin mereka. Aku nggak mau mereka benci aku selamanya.
Makasih ya udah maafin.
Aku pulang ya.
Ternyata benar kata Pak Maman.
Di setiap cobaan pasti ada hikmahnya.
Aku jadi tahu kalau Jody emang cinta aku dengan setulus hati.
Thank you so much.
Kebodohannya Irwin Syah.
Sudah bisa Papa manfaatkan.
Dan semua harta mereka sudah jatuh ke tangan kita.
Anything for you.
Ayahnya Irwinsyah itu menghancurkan dan mengambil seluruh harta kekayaan keluarga kamu.
Dan saya hanya ingin mengembalikan semua harta kekayaan itu yang sesungguhnya menjadi hak milik kamu.
Sekarang mereka akan rasakan apa yang aku rasakan dulu.
Sayang.
Senang sekali akhirnya kamu pulang ke rumah.
Kenapa kamu ngelepasin Jody?
Kamu mau kita hidup melarat seperti gembel?
Kamu kenapa sih nggak mau
saya tidak ingin hidup miskin
Kamu, mama.
Nggak mau hidup miskin. Cuma kamu yang bisa nolongin keluarga kita.
cuma kamu yang bisa menyalurkan keluarga kita

Papa tahu kamu tidak bisa hidup susah juga.
Udah aku duga.
Kamu menikah sama Jody daripada hidup menderita, kan? Demi
Tapi aku nggak akan pernah mengemis sepeser pun uang dari Jody.
Dan bahkan aku udah buat perjanjian sama dia setelah kita berdua nanti nikah.
Mama dan Papa nggak akan pernah nerima bantuan uang dari keluarga Jody.
Rencana perjodohan ini memang luar biasa sempurna, Papa.
Papa memang jenius.
Seperti kerbau yang dicocok hidungnya.
Dia selalu mengikuti saja apa yang saya usulkan.
Mereka anggap kalau kita ini akan menjadi besannya, partner di masa depannya.
Dia pikir saya ini akan setuju karena anak kita yang semata wayang ini.
Dijodohkan dengan anak dia.
Dan gak tahu apa-apa.
Tidak akan pernah, Pak.
Jadi ini semua ulah papa dan mama.
Tapi kalian tenang aja.
Aku bakalan kerja kok dan aku bakalan ngebiayain mama dan papa.
Jadi mulai sekarang keluarga kita harus bisa hidup lebih sederhana, ya.
Loh, Papa nggak dengar barusan aku ngomong apa?
Aku barusan bilang uang Jody uang Jody, uang aku uang aku.
Jadi udah deh, Pa.
Papa lupain deh ide Papa untuk melorotin apa?
Keluarga Jody itu nggak mungkin.
Kamu yakin Jody masih mau nikah sama kamu setelah keluarga kita udah nggak berharta?
Nih, lihat.
Puas. Dia cuma
Bercanda, dia nggak serius.
aku harus sentuhnya

Akan beres.
Jadi mama dan papa yang mengambil kekayaan keluarga Winona.
Papa dan Mama memanfaatkan aku gitu.
Kamu salah paham.
Gak seperti yang kamu pikir, sayang.
Bukan seperti itu.
Sebaiknya jangan marah-marahlah, Jody.
Papa harus mengembalikan kekayaan keluarga Winona.
Papa dan Mama lebih menginginkan aku untuk.
Untuk mati bunuh diri.
Kamu jangan ngaco.
Aku tetap akan menikah dengan Winona.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi